Kita beralih ke informasi berikutnya.
Waring di Kali Item, Kemayoran, Jakarta Pusat kini dicopot.
Waring yang tadinya berfungsi mencegah bau saat gelaran Asian Games 2008.
Nantinya akan dipasang turap sebagai upaya pencegahan polusi sungai.
Waring yang dipasang dengan anggaran 580 juta rupiah ini.
Tadinya untuk mengantisipasi bau yang sampai ke Wisma Atlet.
Namun usianya tidak panjang, hanya 4 bulan dari Juli 2018.
Dan saat ini sebagian sudah dilepaskan untuk nantinya dipasangi turap.
Sepanjang 789 meter sepanjang Kali Item.
Habis waring, terbitlah turap.
Ya, waring yang sempat kontroversial saat dipasang di Kali Sentiong
Atau Kali Item, Kemayoran, Jakarta Pusat, Juli 2018 lalu.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui Dinas Sumber Daya Air.
Berencana mengganti waring dengan pemasangan sheet pile atau turap.
Jadi gini, nanti setelah pembangunan sheet pile.
Pembangunan sarana prasarana kali itu kita lakukan.
Dan bahkan nanti di tahun 2019 kita sudah menganggarkan.
Untuk kegiatan pembangunan IPAL komunal di sana.
Ya kan, karena kita tahu bersama itu menjadi viral karena bau yang menyangat.
Dan ini merupakan tugas kita.
Teguh mengaku pembangunan turap.
Dengan nilai kontrak 29 miliar rupiah ini.
Telah diizinkan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Masalah polusi di sungai tidak bisa diselesaikan dengan waring.
Kemarin itu menyelesaikan aroma, bukan menyelesaikan polusi airnya.
Polusi airnya itu harus dibereskan.
Nah, sekarang sedang disiapkan untuk bisa menangani polusi airnya.
Dan harapannya nanti warga.
Tidak mencium bau bukan karena ditutup.
Tapi karena airnya bisa bersih.
Pengamat perkotaan Nirwono Yoga menilai.
Pemasangan waring di Kali Item saat Asian Games 2018 lalu mubazir.
Pasalnya, waring tak menyelesaikan masalah pokok, yaitu polusi sungai.
Menurutnya, saat ini justru permasalahan banjir lebih menjadi prioritas.
Bukan Kali Item yang tidak menyebabkan banjir dan bisa dikerjakan lain waktu.
Matang dan waktu yang tepat dalam menata sungai.
Roni Satria, Jakarta.